Pemirsa, bukan saja hanya partai politik ya yang saling berkoalisi untuk bisa mencapai satu kemenangan.
Tetapi juga pemirsa, di bisnis juga ada koalisi.
Misalnya koalisi bisnis dua putra Presiden Joko Widodo yang saling bergabung.
Yaitu Sang Pisang, yaitu saham milik Kaesang Pangarep di kantor Markobar.
Dan juga bisnis milik Gibran Rakabuming.
Nah, alasannya sih sederhana, bergabungnya dua bisnis di satu tempat itu.
Untuk menekan biaya produksi.
Nah, selain itu, koresponden Nesya Megawati juga menguji kekompakan keduanya.
Dalam menjawab pertanyaan cepat ini dia.
Seperti halnya seperti perpolitikan saat ini, banyak juga partai-partai yang berkoalisi.
Termasuk juga dengan bisnis dari putra dari Presiden Joko Widodo.
Yakni Mas Gibran dan juga Mas Kaesang berkoalisi.
Di bisnisnya pisang nugget dan martabak.
Ini awalnya gimana, Mas? Setelah bertengkar settingan nggak sih itu?
Yang di Instagram itu. Atau akhirnya sekarang berkolaborasi.
Oh, Mas. Oh, Mas.
Oh, kok aku toh?
Enggak ada settingan kok.
Itu persaingan bener yang ada di.
Kita dua berbisnis yang berbeda.
Kakak adik ya boleh lah saingan. Ya.
Persaingan yang sehat.
Sampai akhirnya berkoalisi sang pisang.
Akhirnya satu counter di Markobar Cikini seperti apa sih awalnya? Ya, saya
Lihat kan kayak Markobar tuh punya pelanggannya sendiri.
Saung pisang punya pelanggannya sendiri.
Kenapa kok nggak pelanggannya ini kita jadikan satu kan?
Jangan dijadikan satu.
Ya udah tak ambil semua toh.
Market share-nya kan berkurang.
Nggak punya pasar sendiri-sendiri.
Pasar anak muda, pasar family. Kita
Sama-sama pasar anak muda.
Pasar penggemar pisang, pasar penggemar martabak.
Biar tambah rame.
Kos untuk rentalnya dibagi dua.
Biar lebih efektif aja.
Secara manajemen sendiri terpisah atau bersama-sama? Terpisah.
Welcome sih kalau ada sang pisang ke.
Biar sewanya murah.
Saya juga sewanya murah.
Nah, ini lebih banyak mana nih?
Pisang atau Markobar sejauh ini kelihatan kalau dari sini?
kelihatan kalau dari sini
sama aja sih
Kan dipaketin hari ini, Mbak.
Kita ada pakai.
Ya kan beda.
Kan kita kalau saya apa kalau Markobar satu sang pisang bisa dapat Empat. dua. Oh, empat.
Wah, murah sekali.
Tanya pasarnya kan beda.
Oke, kita akan melihat bagaimana walaupun sudah berkoalisi, kita akan mengetes kekompakan antara Mas Kaesang dan Mas Gibran dengan pertanyaan cepat.
oh unsur ya
Kan tuan Mas Gibran.
Pertanyaan yang harus dijawab dengan cepat, nggak usah mikir.
Berdua jawabnya.
Dua barengan.
Yang pertama adalah pisang nugget atau martabak.
Anak pengusaha mebel atau anak presiden?
Jawab cepat.
Iya, jawab cepat, nggak ada tanya lagi dong.
Cak Imin atau Mas AHY? Ya.
Nggak ada pilihannya.
Pak TGB.
Via Vallen atau Nella Kharisma?
Via Vallen atau Nella Kharisma?
Suka sosok di
Dengan antara koalisi dengan Mas Gibran dan Mas Kaesang.
Gibran. Baik.
Bersama dengan Safrizal dan Martobar. Nesya Megawati, Jakarta. Kaesang Pangarep, Jakarta.